Semarak Night Sale Transmart hadirkan pengalaman belanja malam hari.
Apa saja yang bisa diperoleh warga di Midnight Sale Transmart pada tahun ini?
Kita langsung terhubung bersama rekan kami, ada Zayul Haq yang informasinya berada di Transmart Bandung.
Selamat sore Zaita, jadi apa nih warga Bandung harus siap-siap ke sana jam berapa nantinya nih Midnight Sale?
Apa yang menjadi daya tarik di sana?
Ya, selamat sore Heranov. Betul sekali saat ini saya berada di Transmart Buah Batu yang berada di Jalan Bojong Soang.
Di mana kalau kita lihat nih sejak pukul 10 siang tadi sampai dengan hari ini, Heranov,
Di mana pukul 10 siang tadi merupakan jam buka dari Transmart Buah Batu ini sudah mulai dipenuhi pengunjung.
Seperti yang Anda lihat di kamera bahwa saat ini saya berada di lantai.
Dua, di mana di lantai 2 ini tempatnya atau lokasi.
Yang menjual fashion, kemudian juga kebutuhan sehari-hari seperti makanan, minuman.
Terus juga sandal begitu ya, dan kebutuhan lainnya.
Dan sampai dengan saat ini memang antusiasme pengunjung walaupun gelaran Midnight Sale ini sebelum digelar, Heranov.
Tapi memang saat ini antusiasme pengunjung baik di lantai 1, di lantai 2 maupun di titik lainnya ini selalu dipadati.
Saya keliling-keliling ya melihat-lihat memang diskon yang berlaku di Transmart Buah Batu Bandung ini khususnya ya di tempat saya melaporkan.
Barang-barang kebutuhan rumah tangga, kemudian juga ada furnitur. Jadi pas banget nih saat ini.
Tanggal 1 April, di mana masih awal bulan ya, baru saja menerima gajian.
Jadi tepat banget untuk Anda datang ke Transmart Buah Batu.
Terutama bagi masyarakat yang berada di wilayah Bandung Selatan ya.
Kabupaten Bandung, kemudian juga wilayah yang ada di Jalan Soekarno-Hatta.
Wajib datang ke sini karena nanti jam 7 malam sampai jam 12 malam akan ada Midnight Sale bertajuk Transmart Midnight Sale.
Dan kira-kira bagaimana ya antusiasme warga? Saya coba menghampiri salah seorang warga yang juga nampaknya dari tadi berkeliling-keliling.
Halo dengan ibu nih, dari tadi saya perhatikan sibuk dengan ibu siapa, Bu?
Bu Ati dari mana nih?
Dari Baleendah.
Bu Ati tadi datang ke sini dari jam berapa?
Jam berapa tadi?
Apa yang membuat Bu Ati belanja sibuk nih datang ke Transmart Buah Batu ini?
Ada barang apa yang diincar selain fashion dan produk baju buat Lebaran?
Nyari baju untuk Lebaran, kemudian ada bahan makanan.
Oke, ini kan midnight sale-nya nanti baru akan dimulai pukul 7 malam ya. Kira-kira Akang sampai jam berapa stay di Transmart Buah Batu ini?
Ya sampai dapat barangnya semua nanti. Rencana sampai malam ya, sampai malam, tengah malam lah.
Dan emang udah sering belanja di Transmart Buah Batu ini ya?
Sering. Kalau belanja di Transmart sering, diskonnya juga sering. Ya.
Oke, terima kasih ya Bu Ati, Mas.
Selamat berbelanja kembali.
Ya, itu dia Heranov, pernyataan atau testimoni dari salah satu pengunjung Transmart Buah Batu Bandung yang sejak siang tadi ini saya perhatikan sudah sibuk begitu ya, milih-milih baju seperti yang dilihat sekarang.
Dan tadi katanya akan stay di sini sampai jam 9 malaman gitu ya, sampai benar-benar mendapatkan barang yang diincar.
Dan kalau kita lihat sebelah sini lagi, Heranov.
jadi memang selain fashion juga ya ada barang barang lain juga ya
Ada barang-barang kebutuhan lainnya di sebelah kanan saya ini.
Jadi ini kesempatan yang luar biasa terutama bagi Anda yang sedang mengincar produk atau barang-barang yang memang sudah diincar untuk kebutuhan Lebaran nanti begitu ya.
Karena momentum Ramadan dan jelang Lebaran ini betul-betul.
Diberikan atau dimanfaatkan oleh Transmart yang tergabung dalam ekosistem bisnis CT Corp.
Dan kalau kita lihat sebelah sini, ini juga ada barang-barang yang juga tidak kalah menarik.
Ada makanan, kemudian juga ada sandal anak-anak.
Kalau tadi mungkin saya banyak bicara tentang fashion, kebutuhan elektronik atau kebutuhan sehari-hari lainnya.
Termasuk juga Heranov dan juga pemirsa.
Apalagi nanti kalau sudah midnight sale-nya dimulai pasti akan ada diskon yang cukup besar.
Kalau tadi saya melihat di lokasi elektronik Heranov,
TV LED 50 in ya, Smart TV.
Kalau harga normalnya itu 6.099.000.
Saat ini kalau Anda datang ke Transmart langsung membelinya, itu mendapatkan harga cukup spesial di 4,8 juta rupiah saja.
Jadi buruan sekarang mungkin setelah berbuka puasa masih ada waktu untuk mengejar diskon di Midnight Sale di Transmart Buah Batu ini.
Terutama Anda yang berada di kawasan Buah Batu Bandung.
Untuk mendapatkan diskon-diskon yang spektakuler yang juga sudah dipersiapkan sedemikian rupa oleh Transmart Buah Batu.
Dan yang paling penting adalah pukul 7 malam sampai 12 malam nanti ada midnight sale.
Ada banyak sekali diskon yang besar yang belum ada sebelumnya.
Dan tentunya nanti akan ada produk-produk yang juga nggak kalah menarik.
Mungkin ada di antara Anda yang sekarang sudah dalam perjalanan menuju Transmart.
Nanti bisa ketemu dengan saya ya.
Kembali ke Anda, Heranov.
Ya, ketemu dengan Anda.
Dan juga jangan lupa Anda borong juga baju-baju di sana termasuk TV 4,8 juta.
Zayul Haq langsung dari Bandung.
Lantas bagaimana dengan suasana Transmart di Cempaka Putih?
Zai, kita langsung tanyakan ke rekan kita yang berada di Transmart Jakarta.
Sudah tergabung bersama kita semua Nindya Yuwono di Transmart yang ada di ibu kota.
Lantas kalau di Transmart Jakarta seperti apa keseruan di sana?
Selamat sore Heranov. Satu
April 2023 memang hari ini Anda bisa menikmati diskon Ramadan Midnight Sale yang ada di Transmart.
Dan diskon ini atau potongan harga ini tidak hanya di Transmart Cempaka Putih tempat saya berdiri saat ini.
Tapi di seluruh gerai Transmart yang ada di Indonesia.
Jadi buat Anda yang penasaran seperti apa keseruan dan
Saat ini saya sudah bersama dengan Vice President Corporate Communication PT Trans Retail Indonesia, Satria Hamid.
Selamat sore Pak Satria.
Pak Satria, boleh dijelaskan Pak untuk persiapan malam nanti seperti apa Pak sejauh ini?
Ya, alhamdulillah ya, selamat sore menjelang maghrib untuk semua pemirsa CNN TV.
Hari ini saya pantau benar-benar.
Menit per menitnya prinsipnya.
Jelang nanti jam 7 malam. Ya.
Laporan dari teman-teman toko di seluruh Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Terpantau animo mempersiapkan untuk menunggu untuk membeli barang-barang saat midnight sale nanti.
Sudah terlihat banyak antriannya di toko-toko kami.
Jadi kami harapkan nanti juga konsumen masyarakat Indonesia.
Dapat dengan tertib berbelanja.
Jangan khawatir, karena insya Allah ya stok produk mencukupi untuk semua, seperti itu.
Boleh dijelaskan lebih detail Pak untuk produk-produk yang ada potongan harganya seperti apa Pak produk-produknya?
Ada lebih dari puluhan ribu SKU produk yang akan didiskon.
Tentunya bagaimana mekanisme diskonnya ya di Midnight Sale yang akan kita selenggarakan jam 7 nanti malam sampai jam 24.
Yaitu cukup dengan menggunakan Alobank.
Kemudian mengupgrade ke Aloprime.
Sangat mudah, cukup dengan satu buah ya smartphone ya, di download aplikasi Alobanknya, kemudian sudah bisa berbelanja.
Terus kemudian yang kedua adalah.
Juga bisa menggunakan kartu kredit Bank Mega.
Jadi para customer nasabah Bank Mega, ya, kami harapkan juga bisa memanfaatkan program ini.
Bahkan untuk masyarakat luas lainnya juga akan ada diskon-diskon lain seperti itu.
Menggunakan Alobank, Aloprime, dan kartu kredit Bank Mega.
Silakan datang ke toko.
Ya, yang pasti ini adalah bentuk komitmen Transmart, sebuah perusahaan retail lokal nasional.
Transmart adalah asli retail merah putih ya, di bawah bendera CT Corpora.
Di mana Pak Chairul Tanjung ya menginformasikan kepada kita semua bahwa keberadaan Transmart.
Harus benar-benar bermanfaat bagi masyarakat Indonesia.
Karena apa? Momentum Lebaran ini adalah momentum untuk kita bisa bangkit secara ekonomi. Satu itu.
Yang kedua, bagaimana Transmart ini adalah sebuah perusahaan yang bergerak di sektor real atau sektor hilir.
Nah, untuk itu dia harus lebih berguna bagi masyarakat semua.
Artinya apa? Kita harus bisa memberikan harga-harga produk yang terjangkau untuk masyarakat.
Nah, salah satunya jawaban kita untuk memberikan sumbangsi pada ekonomi kerakyatan itu sendiri adalah.
Bagaimana kita bisa memberikan sumbangsi bagi Indonesia untuk mengisi ekonomi dan Transmart ada di dalam situ.
Siap, terima kasih Pak Hamid atas penjelasan untuk diskon hari ini.
Dan seperti itu tadi Heranov dan pemirsa, bagi Anda yang nanti malam setelah berbuka puasa.
Kemudian sholat Isya dan Tarawih, mungkin bisa mampir ke Transmart yang ada di kota Anda untuk menikmati.
Ramadan Midnight Sale, tapi jangan lupa download Alobank, kemudian upgrade ke Alo Prime atau menggunakan kartu kredit Bank Mega Heranov.
Baik, Nindi, tentu kita ingatkan kembali ada 92 gerai Transmart yang akan midnight sale malam ini pukul 7 malam.
Terima kasih atas laporan Anda dan Nindya Yuwono langsung dari Jakarta.